Sekarang ibu udah bisa istirahat dengan tenang.
Tolong ampunin semua kesalahan ibu.
Tolong terima semua amal kebaikan ibu ya Allah.
Dan aku juga berdoa untuk Bapak.
Tolong berikan ketabahan pada Bapak.
Untuk menghadapi semua masalah yang terjadi, ya Allah.
Bapaknya Aida itu yang mendekati Dina duluan.
Aku harus beri peringatan pada bapaknya Aida itu.
Mana bapak kamu? Bapak ada di kamar. Pak, Pak, Pak, Bapak mau ngapain? Jangan ke kamar bapak saya. Bapak saya lagi istirahat. Kamu coba-coba halangi.
Saya? Enggak, Pak. Apa? Pak, jangan, itu foto ibu saya, Pak. Oh, ini foto ibu kamu? Itu almarhum ibu saya, Pak. Nih. Jangan, Pak. Jangan, saya mohon, Pak. Pak, tolong jangan, Pak. Saya nggak peduli mau foto ibu kamu, mau foto nenek kamu, nggak ada urusan.
Pak, tolong jangan, Pak. Kalau Bapak mau bicara sama Bapak saya, bicara lewat saya.
Bapak saya lagi istirahat dan jangan ganggu bapak saya. Kamu tahu.
Bapak kamu telah mengganggu mantan istri saya, Dina namanya.
Nggak pernah ganggu Bu Dina. Bu Dina yang selalu datang ke kamar untuk jenguk bapak saya. Jadi maksud kamu?
Siapa kamu? Berani mencampuri urusan.
Urusan saya. Saya nggak mau ikut campur urusan Bapak.
Tapi kalau Bapak menyakiti Aida,
Bapak berurusan
Juga rupanya. Tunggu, tunggu, Satpam, Satpam, tolong. Tolong, Pak. Cukup, cukup, cukup.
Di rumah sakit, Pak.
Tolong jangan ribut-ribut di sini, Pak.
Dia yang bikin kacau.
Saya tidak peduli siapa yang mengacau.
Sekarang Bapak pergi keluar.
Jangan bikin keributan di sini.
Aksan, kamu juga.
Jaga ketertiban di sini.
Urusan kita belum selesai ya.
Sama bapak itu tadi.
Ngerti kenapa sih bapak itu tega banget.
Sampai nginjek foto almarhumnya ibu.
Udah lah, dah.
Nggak usah dipikirin, nggak penting.
Sekarang kamu udah aman pokoknya.
Benar, San.
Makasih ya, San.
Kamu jadi berurusan sama satpam.
Ya, San, aku punya sesuatu buat kamu.
Tasbih ini biasa aku pakai kalau aku berdoa.
Aku mau kamu punya tasbih ini, San.
Kamu pegang tasbihnya.
Terus kamu baca doa.
Itu pasti bakal nenangin kamu.
Iya, tapi pasti kamu juga.
Lagi butuh kan tasbih ini?
Aku mau itu buat kamu, San.
Makasih ya, Dia.
Mendingan sekarang kita ke musola.
Yuk kita sholat.
Supaya pikiran kita jadi lebih tenang.
Sekarang ibu udah bisa istirahat dengan tenang.
Tolong ampunin semua.
Tolong terima semua.
Amal kebaikan ibu ya Allah.
Dan aku juga berdoa untuk Bapak.
Tolong berikan ketabahan.
Untuk menghadapi semua.
Masalah yang terjadi, ya Allah.
Tolong berikan petunjukmu.
Agar aku bisa segera menemukan ibuku, ya Allah.
Aku mohon lindungilah ibu di mana pun ibu berada.
Aku juga berdoa untuk Aksan.
Tolong semoga Aksan bisa bertemu dan berkumpul lagi sama ibunya.
Dan aku juga berdoa untuk Aida, ya Allah.
Semoga Aida dan ayahnya diberi ketabahan.
Dan.

Almarhumah ibunya Aida bisa beristirahat dengan tenang.

di dalam surga
Limpahkanlah keselamatanmu pada ibunya Aksan, ya Allah.
Lindungi dia di mana pun dia berada.
Amin ya rabbal alamin.
Amin ya robbal alamin.
Aida, makasih ya.
Aku jadi jauh lebih tenang sekarang.
Dah, ada apa ya, Dah?
Bapak sempat dengar tadi ada ribut-ribut di luar.
Tadi ada orang berantem, Pak.
Iya, ada orang berantem.
Tapi sekarang udah nggak ada apa-apa kok, Pak.
Aida kepaksa bohong.
Tapi Aida juga nggak mau bikin Bapak tambah kepikiran.
Kalau Bapak tahu tadi bapaknya Indira datang ke sini.
Aida mau ke kantor dulu ya, Pak.
Kenapa aku malah datang lagi ke rumah sakit ini?
Semua ini pasti karena aku masih merasa bersalah sama laki-laki itu. Salah pada akhirnya petani itu berbuat tapi
Ngapain kamu ke sini?
Mas juga ngapain di sini?
Laki-laki yang cacat itu yang menarik simpati kamu.
Kalaupun saya ketemu dengan dia, itu urusan saya kok.
Benar juga apa yang katakan.
benar juga apa yang katakan nafa
Dia. Saya nggak ada urusan.
Apa-apa sama dia.

Maaf, semenjak Mas memiliki wanita lain, cara pandang saya ke Mas itu udah beda.
Saat Pak Umar mengurus pabrik tekstil ibu di Bandung dulu, Pak Umar sempat menjalin hubungan dengan seorang wanita di desa sana.
Malah saya dengar kabar wanita itu hamil, Bu.
Saya tidak pernah berselingkuh, Dina.
Itu semua bohong. Percaya, Dit.
Kenapa sih Mas selalu berbohong? Kenapa dari dulu Mas selalu berbohong sama saya? Saya tuh udah tahu, Mas.
Udahlah, Mas, kita nggak usah membicarakan ini.
tidak ada yang bisa disampaikan
Sampai jumpa.
aku akan lakukan
aku akan melakukannya
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
aku akan melakukannya
Sampai jumpa.